Saya akan menyampaikan perkembangan kasus yang kita terima pada pencatatan hari ini.
Kita dapatkan penambahan kasus baru konfirmasi positif COVID-19.
Dari pemeriksaan dengan menggunakan metode PCR, bukan pemeriksaan rapid test.
Sebanyak 218 kasus baru, sehingga total menjadi 2.491 kasus.
Kemudian sembuh 28 orang, sehingga total menjadi 192 orang.
Kemudian masih ada pertambahan kasus yang meninggal sebanyak 11 orang.
Sehingga total menjadi 200.

Saudara-saudara sekalian, sekali lagi gambaran yang real dari data yang kita dapatkan pada hari ini.
Masih menunjukkan terjadinya penularan di luar.
Masih ada kasus positif tanpa gejala yang berada di tengah-tengah masyarakat.
Masih ada masyarakat yang rentan tertular.

Karena tidak menggunakan masker, tidak mencuci tangan.
Oleh karena itu, mari patuhi disiplin mencuci tangan pakai sabun dan air yang mengalir.
Patuhi dan disiplin memakai masker.
Patuhi dan disiplin menjaga jarak.
Patuhi dan disiplin untuk tetap tinggal di rumah.
Patuhi untuk tidak bepergian.
Termasuk pulang kampung.
Apabila ini kita disiplin, kita kerjakan bersama-sama dengan saling mengingatkan.
Maka kita yakin bahwa penularan ini akan bisa kita hentikan.
Saudara-saudara sekalian, saya sadar, kami yakin, kita bersama-sama meyakini.
Karena kita bersedia.
Ya.
Dengan tulus dan ikhlas untuk melindungi diri sendiri.
Melindungi keluarga kita sebagai basis dari masyarakat.
Melindungi masyarakat di sekitar kita.
Melindungi orang-orang tua kita yang rentan terhadap penyakit ini.
Dan melindungi seluruhnya sanak saudara kita.
Dengan cara inilah.
Kita akan bisa menghadapi dengan penuh keyakinan.
Kami yakin Indonesia pasti bisa.
Ikuti kembali press conference harian yang dipimpin langsung oleh Achmad Yurianto selaku juru bicara penanganan COVID.
Di mana tadi Ahmad Yuryanto tidak bosan-bosan untuk selalu mengingatkan kepada masyarakat.
Untuk tidak keluar rumah.
Apabila tetap harus keluar rumah,
Berdasarkan dengan imbauan presiden yang sudah diberikan bahwa sekarang semua orang yang keluar rumah.
Wajib menggunakan masker.
Masker seperti apa?
Masker yang diutamakan adalah masker-masker yang terbuat dari bahan dasar kain.
Karena masker-masker medis, masker bedah dan juga masker model N95 adalah khusus para petugas medis.
Jadi jangan sampai salah kaprah dalam penggunaan masker ini.
Lalu tadi juga berkali-kali Ahmad Yurianto juga menyatakan terima kasihnya kepada para rekan-rekan jurnalis.
Yang setia untuk terus memberitakan informasi terkait dengan perkembangan COVID-19.
Lalu tadi juga disebutkan angka sebesar 82,5 miliar rupiah jumlah total sumbangan yang sudah dikumpulkan.
Dan siap akan didistribusikan ataupun disalurkan untuk penanganan COVID-19 di Indonesia.
Dan yang terakhir telah juga diupdate data.
Anda bisa lihat di layar televisi Anda.
Di sebelah kiri saya, Anda bisa lihat bagaimana data terkini per 6 April hari ini.
Jumlah confirm positif kasus berdasarkan pemeriksaan PCR totalnya adalah positif 218 kasus.
Jadi bisa ditotal sampai hari ini jumlah kasus positif di Indonesia sebanyak 2.491 kasus.
Lalu selanjutnya untuk pasien COVID-19 yang sembuh berjumlah 28 orang.
Dan di total sampai hari ini per 6 April.
Total yang sembuh adalah 192 orang.
Dan yang terakhir untuk korban yang meninggal dunia.
Sampai hari ini ada data sebanyak 11 orang meninggal karena COVID-19.
Dan total untuk satu Indonesia per 6 April adalah 209 orang meninggal dunia akibat COVID-19.
Informasi terkini lainnya masih akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Breaking News.